Suasana lengang nampak di perkampungan RW 2, Kelurahan Cililitan, Kecamatan Kramat Jati,
Jakarta Timur menjelang peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Berbeda
Dari tahun-tahun sebelumnya, di tengah situasi pandemi COVID-19, warga tidak lagi menggelar.
Panggung hiburan dan perlombaan bagi anak-anak untuk memeriahkan perayaan 17 Agustus.
Biasanya kalau 17-an lombanya apa aja? Kerupuk. Kerupuk, terus apa lagi? Balap karung.
Ya. Terus apa lagi? Kelereng, terus masukin peluit ke botol. Masukin peluit ke botol. Terus pengen ada lomba-lomba nggak 17?
Ada. Pengennya ada ya. Meski menjadi salah satu daerah zona hijau penyebaran
COVID-19 di Jakarta, warga tetap mentaati instruksi pemerintah untuk

Yang menimbulkan kerumunan. Ketua RW 2 Kelurahan Cililitan, Kosasi, memberikan
Sosialisasi dan pengertian kepada warganya untuk tetap berada di rumah dan menjaga protokol.
Kesehatan. Kegiatan untuk hiburan-hiburan itu ditiadakan. Cuman istilahnya dia istilahnya apa?
Harus menghias lingkungan, dan karena memang ada peraturan dari pemerintah bahwa kita harus.
Menghias lingkungan dia masing-masing, dilarang istilahnya dia mengadakan pertandingan-pertandingan.
Baik futsal, baik volleyball, jangan istilahnya banyak berkerumunan nggak boleh. Jangan lebih daripada 5.
Namun demikian, untuk tetap memberi kesan suasana hari kemerdekaan, warga menghias rumah.
Dan jalan-jalan setapak dengan umbul-umbul, bendera, dan lampu warna-warni. Menurut warga, hiasan-hiasan
Tersebut membuat semangat nasionalisme mereka tak luntur meski merayakan hari kemerdekaan di.
Tengah pandemi. Satrio Adi, Julian Asri, Jakarta.